Memiliki wajah cantik dan awet muda adalah idaman semua wanita.
Demi meraihnya, banyak cara ditempuh.
Salah satunya dengan terapi HIFU.
Terapi satu ini mampu menghilangkan garis kerut dan wajah seketika tanpa tindakan operasi.
Penasaran seperti apa? Berikut liputannya. Memiliki wajah cantik dan terlihat muda adalah idaman hampir semua wanita. Tak hanya tampil cantik, mereka juga ingin tampil percaya diri dengan memiliki wajah kencang tanpa kerut. Namun Anda tak perlu khawatir.
Hifu terapi atau High Intensity Focus Ultrasound adalah terapi menggunakan kekuatan ultrasonografi.
Selain aman karena tidak memiliki efek samping.
Hifuterapi juga sangat efektif merangsang penguatan lapisan kulit dan pengangkatan sel mati.
Sehingga makin terlihat awet muda karena menghilangkan garis kerut di wajah.
Setelah melalui konsultasi, pasien biasanya langsung menjalani foto refill.
Dengan tujuan mengetahui kondisi kulit terlebih dahulu.
Wajah kemudian dioles pelumas untuk mempermudah menghantarkan panas.
Energi panas laser inilah yang bisa merangsang produksi kolagen di wajah.
Untuk merangsang pelaku di kedalaman sesuai dengan yang kita inginkan. Terapi HIFU kini menjadi tren di kalangan wanita metropolis.
Terutama yang ingin wajahnya tampil tirus.
Saya kan tembem, saya ingin buat jadi lebih tirus.
Lalu ke sini sama dokternya disarankan untuk tindakan HIFU.
Setelah tindakan itu, pipi saya memang lebih tirus dan terasa lebih kencang.
Dibandingkan tindakan operasi, teknologi ini cukup cepat.
Karena hanya membutuhkan waktu selama 90 hingga 180 hari saja.
Wajah sudah bisa tampil awet muda.
Bagaimana? Anda tertarik? Silahkan datang dan mencoba.